Ketua Kamar Dagang Indonesia Arsjad Rasjid resmi ditunjuk sebagai Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024.
Keputusan ini disepakati oleh empat ketua umum partai dalam kesempatan rapat konsolidasi internal di kantor DPP PDIP di Ponegoro pada Senin.
Penunjukan Arsjad Rasjid sebagai Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo dalam Pilpres 2024 disebut oleh Ketua Umum Perindo Hary Tanoe.
Karena memiliki sejumlah modal yang baik untuk diterima oleh semua kalangan, terlebih dalam kapasitasnya sebagai Ketua Kadin.
Arsyad Rashid juga akan dibantu oleh sejumlah pendamping dalam tim pemenangan nasional.
Salah satunya adalah mantan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa yang akan menjabat sebagai Wakil Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo.
Tim pemenangan nasional adalah Pak Arsjad Rasjid.
Sudah tadi diputuskan.
Beliau muda, gesit, dan pengetahuannya luas, dan juga networknya juga sangat luas.
Dan Ketua Umum Kadin.
Dan juga Ketua Umum Kadin.